Ratusan rumah warga di Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur.
Belum memiliki septic tank untuk membuang limbah kotoran mereka.
Alhasil limbah tinja langsung dibuang ke kali yang berada di belakang rumah mereka.
Sarmili salah satunya.
Sejak dibangun 39 tahun lalu, rumah warga Jalan Tanah Merdeka 10.
Kelurahan Rambutan, Jakarta Timur ini tidak memiliki safety tank.
Meski sempat ditegur perangkat kelurahan.
Sarmili mengaku tak punya biaya untuk membuat septic tank. Untuk buat sendiri. Nggak ada sih, disuruh buat. Habis kita kalau membuat biayanya nggak ada kan gimana? Ya kontrakan aja murah. Di Jakarta nggak ada kontrakan 150. Kalau
Di sini yang Bapak tahu banyak juga Pak rumah yang emang nggak ada. Banyak ya. Oh, banyak banget ya. Banyak kan bantaran kali Pak ya. Sebelumnya ada 1.126 rumah di Kecamatan Ciracas.
Yang tak memiliki septic tank.
Setelah adanya program pembuatan septic tank.
Kini tersisa 406 rumah yang belum memiliki tangki penampungan limbah.
Dari dana kemanusiaan yang sumbernya diprakarsai oleh Pak Camat Ciracas.
Pada donatur yang berkenan membantu.
Selanjutnya kami buatkan safety tank.
Jumlahnya 36 unit bermanfaat.
Dari 42 KK yang tersebar di 5 kelurahan.
Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria juga menyebut.
Akan sesegera mungkin mencarikan solusi bagi warga yang belum memiliki septic tank.
Itu sangat tidak baik ya, karena itu limbah kotor dan berpotensi menimbulkan penyakit ya.
Nah, nanti Pak Camat dengan jajaran Pak Lurah akan mencarikan solusi.
Dengan mencari donatur di sekitar situ ya.
Sanksi berupa teguran sudah dilayangkan bagi warga yang mampu namun enggan membuat septic tank.
Jika masih.
Membandel, petugas mengancam akan menutup pipa pembuangan limbah.